Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.
Selamat malam. Tapak langkah Kejaksaan Agung dalam mengungkap kasus Jiwasraya.
Semakin mendekati titik akhir.
Ribuan transaksi sudah dibedah yang menyelamatkan belasan triliun kerugian negara.
Waktu yang singkat, pasal tindak pidana pencucian uang yang disematkan.
Serta munculnya aktor-aktor baru dalam kasus Jiwasraya.
Menggambarkan betapa terengginasnya Kejaksaan Agung.
Dalam upaya pemberantasan laten korupsi di Indonesia.
Dan malam ini kami akan ungkap sepak terjang, tantangan serta semangat yang dilakukan Kejaksaan Agung.
Dalam pengungkapan kasus Jiwasraya yang tengah berjalan.
Bersama saya Frida Litwina, inilah program spesial Jaksa Menyapa.
CNN Indonesia sudah hadir Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung, Hari Setiono.
Dan juga Profesor Adler Manurung, praktisi bisnis keuangan.
Selamat malam Pak Hari dan Pak Prof. Adler.
Terima kasih sudah hadir di Studio 3 CNN Indonesia.
Dan dari luar studio juga ikut bergabung Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia,
Atau Maki Boyamin Saiman.
Halo Pak Boyamin, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung.
Malam Frida dan malam juga Pak Harjono, Pak Manurung.
Makasih, Pak.
Malam, Pak Boyamin.
Baik, dan langsung saja kita akan mulai dialog malam ini.
Dengan mengetahui bagaimana perkembangan kasus Jiwasraya sejauh ini.
Kita mulai dari Pak Hari dulu.
Ya, baik, terima kasih.
Perlu kami sampaikan bahwa sejak penanganan perkara ya.
Penanganan perkara dugaan tindak pidana korupsi pada PT Asuransi Jiwasraya.
Yang oleh penyidik pada jajaran Direktorat Penyidikan.
Jampidsus dimulai pada akhir bulan Desember.
Kemudian dalam waktu cepat, walaupun ada pandemi COVID.
Tetapi penyidik telah melaksanakan tugasnya dengan baik.
Sehingga pada akhir Mei 2020 penyelidikan tersebut telah selesai.
Dan sudah dilimpahkan ke pengadilan.
Dan pada tanggal 3 Juni kemarin sudah memulai.
Sidang yang pertama.
Oke, Prof. Adler, Anda melihat perkembangan dari kasus ini sejauh ini.
Mewakili dunia usaha ini seperti apa, Pak?
Apakah ada tanggapan yang positif dari dunia usaha melihatnya?
Kalau kita ya, saya ini sekarang ini kan.
Kalau kau pakai profesor kan berarti saya scholar kan.
Kalau skor itu nggak boleh kiri, nggak boleh kanan gitu ya.
Soekarno harus di tengah.
Sekolah itu melihatnya apa yang dilakukan oleh Kejaksaan Agung.
Sudah cukup baik.
Sudah tepat, dia cepat sekali.
Tak, tak, tak, tak, tak.
Nah, itu sebuah pekerjaan yang menarik gitu kalau bisa begitu ya kan.
Bagi saya, dan baru saya terima lagi dari Pak Hari.
Bahwa sudah mulai acara apanya hukumnya.
Ya, itu bagus sekali lah.
Sehingga orang melihat jasa kejaksaan itu lebih sudah makin baik.
Karena selama ini di pasar finansial.
Ini kan kasusnya kasus pasar finansial.
Orang menduga bahwa kasus-kasus finansial itu tidak akan terselesaikan.
Pihak-pihak di luar yang pasar modal maupun banking itu.
Nggak memahamin persoalan yang terjadi.
Nah, tapi hari ini saya melihat dengan cerita Pak Hari.
Bahwa ini akan berjalan mulai kemarin dan seterusnya.
Saya sangat bangga dengan Kejaksaan Agung kalau bisa yang terjadi.
Itu tanggapan saya, terima kasih.
Pak Boyamin, Anda melihat kemajuan kasus ini seperti apa, Pak?
Ya, sebenarnya kan saya melaporkan itu kasus Jiwasraya.
Kejaksaan Tinggi DKI itu kan 2018.
Sekitar bulan Desember, Oktober, November.
Waktu itu kan ya maklumlah Kejaksaan Tinggi.
Waktu itu sudah melakukan penyelidikan bulan Mei.
Terus kemudian penyidikan juga selanjutnya.
Terus kemudian diambil alih oleh Kejaksaan Agung pada Desember 2011.
Jadi Kejaksaan Agung meskipun dalam pengertian melakukan itu.
Sangat cepat dan juga sebenarnya disuplai oleh data dari Kejaksaan Tinggi.
Jadi artinya meskipun memang Kejaksaan Tinggi waktu itu hanya baru pada sebatas.
Apa saya istilahkan itu premi, istilahnya itu komisi agen yang double misalnya.
Terus kemudian ya ada investasi baru kecil-kecilan.
Tapi setelah diambil oleh Kejaksaan Agung pada Desember 2000.
Memang kemudian itu gerak cepat.
Dan saya tahu gitu mereka lembur-lembur.
Bahkan bulan puasa juga lembur, ada corona juga lembur.
Memang harus diapresiasi kerja teman-teman di Gedung Bunda.
Tapi Pak Boyamin, sudah ada 6 orang tersangka yang ditetapkan.
Dan dalam eksepsinya masing-masing keenam tersangka itu.
Mengatakan bahwa perkara Jiwasraya ini bukan korupsi tapi terkait pasar modal.
Kan sudah dijawab oleh ini jaksa penuntut umum.
Bahwa Kejaksaan Agung sudah punya pengalaman banyak menuntut orang korupsi terkait dengan pasar modal.
Ini seperti gini loh Mbak Frida, sederhana, mungkin Pak Ari nanti juga bisa memberikan contoh.
Orang korupsi karena mengambil uang kas negara, kas daerah dengan memalsu tanda tangan di bank, gitu kan.
Itu kan bukan persoalan memalsunya, Pak. Itu kan kalau mau dikecilkan hanya pasal pemalsuan.
Tapi kan tetap dianggap korupsi karena mengambil uang negara.
Nah, ini kan korupsi dengan cara.
Menggoreng saham di pasar modal.
Kalau hanya kejahatan pasar modal.
Ini kan hanya satu pasal aja di.
Tindak pidana pasar modal itu.
Terkait dengan tidak melaporkan.
Sesuatu yang dengan benar kan.
Ya meskipun bisa kesanakan.
Menurut OJK sudah dilaporkan.
Dengan benar meskipun kemudian terjadi.
Penggorengan itu kan di luar jangkauan misalnya.
Oke, baik Pak Boyamin.
Ini kan pasal sapu jagat.
Terkaitan dengan orang-orang.
Yang menyalahkan guna wewenang.
Atau perbuatan melawan hukum.
Sesuai pasal rumusan korupsi itu.
Bagi orang-orang yang mengambil keuangan negara.
Jadi kalau saya ditanya oleh terdakwa itu.
Sederhana kok. Kalau Anda mau dengan
Tindak pidana pasar modal, ya jangan ngambil.
Uangnya Jiwasraya gitu aja. Karena kalau
Kejaksaan Agung kan sudah menetapkan.
Diambil dengan cara begini karena mereka.
Lebih cermat dan lebih hati-hati.
Dalam melakukan investasi.
Jadi ini memang sengaja ngambil Jiwasraya.
Yang uangnya banyak gitu kan, dan kemudian.
Juga dengan saving plan itu.
Mengambil uang dari masyarakat juga banyak.
Dan kemarin itu kan dalam eksepsinya.
Katanya, oh korbannya bukan negara, korbannya.
Masyarakat yang membayar premi.
BUMN itu justru itulah kekhususannya. Gitu.
Negara juga tidak rugi. Karena apa?
Nanti apa pun kalau Jiwasraya itu sampai dibubarkan.
Kan negara juga bertanggung jawab terhadap.
Sejumlah saham. Oke, kita dengarkan dari
Kejaksaan ini mengenai dasar-dasar.
Apa sebenarnya? Saya kira perdebatan ini sudah selesai.
Agung ragu itu pasti kalau.
Perdebatan pasar modal dan persoalan.
Ini siapa korbannya, Kejaksaan Agung saya yakin.
Tidak akan berani Oke, Pak Haris.
Sebenarnya dasar-dasar yang menguatkan Karena bisa aja nanti putusan bebas.
Menerapkan undang-undang Tipikor dan
Bukan pasar modal ini apa?
Ya, baik. Saya kira.
Sependapat dengan Pak Bonyamin.
Memang di dalam pasar.
Modal itu lex spesialisnya.
Ya, terhadap kegiatan.
Di pasar modal itu sendiri.
Tetapi lebih luas.
Yang dipermasalahkan atau.
Yang menjadi perkara ini adalah.
Perbuatan melawan hukum.
Diri sendiri atau orang lain.
Atau suatu korporasi.
Yang dapat merugikan.
Keuangan negara. Nah, di dalam
Uang yang ada di dalam PT.
Asuransi Jiwasraya ini adalah.
Uang negara yang tadi disampaikan.
Bahwa uang itu sebagian adalah.
Dari para nasabah.
Yang mengikuti program.
Di PT Asuransi Jiwasraya itu.
Lebih jauh bahwa ada.
Kepentingan negara di situ. Ada.
Uang negara di situ.
Sehingga kami dari penyidik.
Menyatakan bahwa ini bukan lagi.
Kejahatan di dalam.
Pasar modal, tetapi.
Lebih ke kejahatan.
Tindak pidana korupsi.
Sebagaimana yang didakwakan di dalam.
Dan atau pasal 3.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Nah, tadi juga disampaikan.
Apakah di dalam tindak pidana korupsi.
Ini ada juga.
Tindak pidana pencucian uang.
Ketika predikat crime-nya.
Adalah korupsi, kemudian.
Di dalam penyidikan berkembang.
Ada dugaan tindak.
Pidana pencucian uang.
Makanya kami di dalam.
Menemukan juga bahwa.
Di dalam penanganan perkara ini.
Ada dugaan tindak pidana.
Sedang di pra peradilan oleh beliau.
Lebih cepat untuk menentukan.
Atau menetapkan adanya.
Tindak pidana pencucian uang.
Sehingga kami dengan.
Pak Bonyamin rupanya.
Seiring sejalan dalam penanganan.
Perkara ini. Saya kira demikian.
Dan masih dalam perdebatan ini, Pak.
Sebenarnya siapakah korbannya dalam
Kasus ini? Apakah negara?
Atau masyarakat pemegang polis.
Tapi nanti kita diskusikan lagi setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Program spesial Jaksa Menyapa.
Akan kembali sesaat lagi. In association with. In association with. Anda kembali bersama kami dalam program spesial.
Dan kita mau jawab.
Ini seberapa banyak sebenarnya tantangan?
Dalam pengungkapan kasus Jiwasraya.
Prof. Adler, Anda melihat tingkat kesulitan.
Dari penyelesaian kasus ini?
Sesulit apa sebenarnya, Pak?
Yang tertuduh itu.
Sama-sama menyatakan sesuatu.
Pengetahuan untuk pasar modalnya.
Itu yang menjadi persoalan.
Penyidik begitu ya.
Nah, kalau kita bicara seperti ini.
Kalau boleh didengarin.
Saya sebagai fund manager yang ngelola uang orang lain.
Saya harus punya
Saya harus melakukan.
Yang terbaik, punya itikat baik.
Nah, itikat baik itu apa?
Uangnya itu saya kelola.
Tidak boleh saya berikan.
Saya pakai main-main kepada orang lain.
Dan itu adalah karena dia bicara.
Kalau kasus pasar modal itu.
Nggak ada yang perdata.
Kalau ada yang bilang perdata, dia berarti belum belajar.
Hukum undang-undang pasar modal.
Jadi hukum pasar modal itu umumnya itu adalah.
Melakukan sesuatu kesalahan itu adalah pidana gitu. Ya.
Melaporkan yang salah.
Kalau tidak terjadi itu kan pidana.
Nah, persoalan berikutnya kalau itu pidana.
Pertanyaannya.
Siapa yang mengungkap kasus ini?
Apakah kejaksaan atau ada.
Jaksa yang dibangun dari.
OJK kan gitu.
Katanya kan sekarang nggak pernah mengungkap.
Nah, inilah masuklah kejaksaan.
Ini cara bukanya bagi saya.
Jadi tidak harus.
Bukan, itu bukan bidang saya.
Itu bidang OJK.
Jangan bicara begitu dalam hal seperti ini.
Jangan saling menuduh.
Jangan saling menghakimi diri sendiri.
Tetapi saya lihat ini ada sepersoalan.
Perlu juga diganjar orang yang bohongin.
Gitu loh. Ini karena pembohongan.
Pembohongan itu kan pidana kan, Pak?
Pembohongan itu pidana.
Itu masuk di mana?
Aturan yang ada.
Misalnya dia melakukan.
Tik tak tik tuk dalam laporan keuangan laporannya.
Itu mungkin masih ke OJK.
Tapi OJK kan nggak pernah bilang.
Ada selesai, ada hukumannya.
Masuk dari sini satu.
Pembohongan dulu yang terjadi.
Ada pembohongan di sini.
Akibatnya dia kena pidana.
Terlepas yang dikatakan oleh Pak Hari tadi.
Ada pencucian uang.
Kalau ditanya ada pencucian uang, saya bilang pasti ada pencucian uang.
Kalau mengelola uang, dia punya dua.
Satu lagi wholesaler.
Retail itulah orang-orang yang
Sejuta, 2 juta, 3 juta.
4 juta. Tapi ada dia.
Miliaran, itu namanya wholesaler.
Bagi mereka yang.
Retailer tidak mungkin.
Ada kickback. Ini bagi semua.
Harus tahu nih. Tidak ada mungkin ada kickback.
Dia akan masuk dengan normal.
Dia menjual wholesaler, dia cari.
Uang, dia beli sesuatu.
Itu pasti ada kecurigaan.
Kelimanya agent fee.
Bahasa sederhananya orang-orang pasar.
Kickback, Pak, ada kickbacknya.
Kan gitu. Nah, ini berarti apa?
Antara yang manajer investasi sama yang
Akan kubeli barang kau, kasih uang.
Nanti Baramco pakai.
Nah, jadi kalau
Kalau kita lihat ada satu perusahaan manajer investasi di
Di luar negeri ada di.
Buku saya ini, saya tulis itu.
Itu ada pada manajer beli.
Barangnya lebih mahal.
Dolar per saham dari barang.
Orang lain. Jebol dia.
Kena penjara dia.
Jadi jangan dikatakan.
Anda membeli aset lebih mahal.
Daripada itu adalah pidana juga.
Orang nggak pernah wajar, itu nggak gitu.
Nah, hal seperti ini juga.
Harus diperhatikan sama semua orang.
Jangan menyatakan, ah ini bukan kasusnya.
Kasusnya tentang perusahaan gitu.
Ini kasusnya pasar.
Pidana semua. Cuman sekarang.
Pidananya itu kan harus.
Secara undang-undang saya nggak tahu nih Pak.
Secara undang-undang itu dikerjakan oleh.
OJK, tapi OJK-nya melakukan.
Kejaksaan masuk dengan.
Sederhana aja, pembohongan itu sudah.
Pidana, Pak. Oke. Nah, Pak Hari.
Anda melihat tingkat kesulitan yang tadi sudah diungkapkan.
Oleh Prof. Adler adanya persekongkolan.
Di antara para tersangka. Kemudian juga.
Kurangnya pemahaman tentang.
Pasar modal. Apakah itu sudah di tackle atau
Di-handle dengan baik oleh kejaksaan selama ini?
Melihat bahwa di dalam.
Dalam hal ini sudah.
Bisa digambarkan di dalam surat dakwaan.
Yang sudah dibacakan.
Pada tanggal 3 Juni kemarin.
Adanya wujud kerjasama.
Antara pihak-pihak ini.
Tidak bisa berjalan sendiri.
Korupsi yang dilakukan.
Secara berlanjut.
Artinya tidak sekali selesai.
Di dalam dakwaan kami pun.
Dilakukan sejak tahun.
Tadi dikatakan bahwa.
Ada pihak-pihak lain.
Yang terkait juga dalam.
Penanganan perkara ini. Tentu.
Nanti alat bukti yang akan.
Apakah berhenti di enam.
Terdakwa ini, saya katakan terdakwa.
Karena sudah disidangkan.
Mencari siapa ini.
Yang bertanggung jawab.
Terhadap perkara ini.
Tadi sempat disinggung.
Ada pihak-pihak tertentu.
Yang ada kaitannya dengan.
Penanganan perkara ini.
Berdasarkan alat bukti.
Membuktikan dan nantinya.
Penyidik yang akan.
Menetapkan apakah ada.
Pihak pihak lain selain.
Dari yang enam.
Mungkin mohon maaf kami belum bisa.
Menyampaikan bocoran ini.
Yang disampaikan oleh Pak.
Boyamin tadi ya. Jadi mudah-mudahan.
Nanti pada saatnya kami.
Nanti akan sampaikan itu.
Dan kami akan transparan.
Mengungkap kasus ini.
Banyak tantangan tadi disampaikan.
Dikatakan banyak tantangan, pemahaman terhadap.
Pengertian pasar modal.
Dan lain sebagainya.
Tentu ada perdebatan.
Di situ. Ini kenapa pasar.
Modal dilarikan ke korupsi.
Dan lain sebagainya.
Kenapa peran pihak pihak.
Lain yang bermain di dalam.
Perkara ini ada.
Manajer investasi yang tentu.
Diduga ada kerjasama dengan.
Penanganan perkara ini.
Tentu nanti kami akan.
Sampaikan pada saatnya.
Saatnya ya Pak. Ya, saya kira demikian.
Baik, kita mau jeda dulu, namun.
Nanti di segmen berikutnya kita akan coba.
Gali bagaimana sebenarnya posisi.
Hukum dari pemegang polis asuransi.
Terkait dengan status aset ini.
Yang sudah disita oleh penyidik.
Namun di segmen berikutnya, jangan ke mana-mana.
Tetaplah di program spesial.
Anda kembali di Jaksa Menyapa.
Dan kita ingin tahu sebenarnya bagaimana.
Posisi hukum dari masyarakat sebagai
Pemegang polis sebagai.
Nasabah dari Jiwasraya ini.
Saya mau ke Pak Boyamin, Pak.
Seharusnya posisi hukum masyarakat seperti apa?
Ya apa pun kan.
Dulu waktu mereka.
Membeli polis asuransi.
Selalu dipromosi bahwa ini.
Perusahaannya milik negara loh. Pasti.
Dijamin negara. Jadi.
Menurut saya bahkan ini negara harus bertanggung.
Jawab apa pun ini pola.
Yang harus di.
Istilahnya pertama kali.
Pertanggungjawaban negara.
Tidak boleh lagi misalnya.
Proses hukum selesai dilelang baru.
Kemudian dibayar kepada pemegang polis.
Itu nggak boleh karena apa pun.
Ini memang BUMN. Kalau
Swasta aja berusaha.
Menjaga kepercayaan negara.
Kita harus menjaga kepercayaan. Kalau
Perlu diambilkan APBN.
Seperti Barack Obama dulu kan juga.
Begitu. Ketika ada case diambilkan.
Dari negara, kemudian negara baru.
Mengambil bailout itu.
Dari perusahaan-perusahaan itu dan karena.
Di sana bailoutnya benar malah untung.
Negara, bukan seperti kita BLBI.
Dan Century malah untung.
Nah, ini yang.
Harusnya negara terhadap ini.
Laporan saya itu ada dua hal sebenarnya.
Ada beberapa teman, bahkan ada.
Kepolisian, ada kejaksaan juga gitu.
Teman sekolah itu yang.
Mengambil premi asuransi.
Pada saat diperhitungkan.
Nanti anaknya akan sekolah SMA.
Tapi gara-gara kena saving plan.
Ini semuanya jadi tidak terbayar juga.
Nah, ini mestinya.
Ini kan sebenarnya mereka tidak tersangkut dengan
Saving plan gitu. Jadi mestinya.
Premi asuransi, pemegang polis.
Yang 25 jutaan ini yang.
Tidak tersangkut di saving plan.
Nah, kalau saving plan itu kan rata-rata.
Di atas 100 juta dan ada yang miliaran.
Itu urusan anggap aja orang kaya dulu lah.
Nasabah ini harus diselesaikan dulu karena.
Memang ini mau tidak mau BUMN. Jadi.
Negara harus bertanggung jawab.
Di situ. Bukan berarti sepanjang ini tidak.
Disalahgunakan tidak ada masalah. Oke, Pak Hari.
Kejaksaan Agung juga mampu.
Atau menyita harta kekayaan dari
Para terdakwa itu mendekati.
Kerugiannya, meskipun itu nanti juga.
Pasti juga tidak mungkin mencapai karena.
2022 itu jatuh temponya.
Nanti bisa di angka 30 triliun kerugiannya.
Ini kan baru 16 triliun.
Oke, berarti menurut Pak Boyamin,
Negara harus bertanggung jawab.
Penuh ya. Bahwa ini nanti akan panjang.
Masih karena yang sampai sekarang.
Itu kan yang baru jatuh tempo sekarang.
Yang jatuh tempo 2 tahun lagi karena.

Oke, intinya udah jelas ya berarti.
Negara harus membayar semuanya itu.
Secara penuh. Pak Hari.
Menurut Anda apakah
Status warga negara atau masyarakat.
Pemegang polis itu harus.
Ganti ruginya, negara yang membayar.
Ya, saya kira demikian. Jadi.
Pemegang polis itu sudah.
Antara pemegang polis itu dengan.
Di dalam kontraknya itu jangka waktunya.
Juga sudah ditentukan kapan.
Mereka akan mendapatkan.
Keuntungan katakanlah ya.
Atau sesuai dengan yang.
Tentu hal ini.
Menjadi tanggung jawab.
PT Asuransi Jiwasraya.
Yang notabene adalah.
BUMN dan notabene.
Adalah negara. Nah, inilah.
Yang kemarin kita.
Khawatirkan menjadi modus.
Daripada para pelaku dengan.
Adanya yang dikatakan oleh.
Bagian dari resiko bisnis.
Perlindungan atau bantalan.
Atau nanti negara yang akan membayar.
Maka inilah yang diduga.
Modus mereka. Oleh karena itu.
Kami dengan cepat.
Bahwa ini adalah.
Kerjasama konspirasi dari mereka.
Untuk mengambil uang negara.
Sehingga kami larikan ke tindak.
Pidana korupsi. Nah, tadi dikatakan.
Para pemegang polis kalau tidak.
Sudah mulai dibayar.
Secara bertahap. Kalau tidak salah di bulan.
Maret kalau tidak salah.
Sependapat saya bahwa.
Para nasabah pemegang.
Polis yang nilainya tidak terlalu.
Besar, katakanlah demikian tadi.
Disampaikan 20 juta,
Juta uang.
Pertanggungan yang mereka harapkan.
Kepentingan anak-anaknya, maka ini.
Yang diutamakan, didahulukan.
Dan saya mendengar juga.
Kalau tidak salah tadi sudah saya sampaikan.
Di bulan Maret.
April kemarin saya mendengar.
Direktur PT Asuransi Jiwasraya.
Sudah menyampaikan itu.
Dan sudah mulai melakukan.
Polis yang sudah jatuh tempo.
Saya kira demikian.
Prof. Adler, Anda melihat
Penyelesaiannya ini sudah benarkah?
Bahwa memang negara yang harus bayar atau.
Dengan dalih persekongkolan kok enak sekali ya itu.
Jadi kalau saya sih.
Melihatnya, kalau kau lihat ini.
Sebenarnya ini kan saya bilang tadi ini persekongkolan.
Mengambil uang yang ada.
Nah, persekongkolan itu.
Jangan dilihat hanya.
Orang yang enam tadi.
Maklar juga dipakai.
Orang yang memperkenalkan kepada.
Misalnya dari kelompok yang tersangka.
Ini kan sebenarnya nggak pernah kenalan nih.
Tapi ada orang.
Itu juga harus dicek.
Itu yang diminta Pak Boyamin.
Ya kan, Pak Boyamin?
Itu harus diperhatikan.
Nah, kalau bicara hukumnya.
Kalau kejaksaan mengambil itu sebagai.
Itu kan pandangannya yang hukum yang.
Itu kalau sudah benar seperti itu ya kita harus sambut.
Kalau tetap ini dibiarkan.
Bukan negara, besok lusa akan.
Muncul lagi sama seperti ini.
Saya yakin besok lusa akan muncul lagi.
Bukan hanya ini, pelan-pelan nanti.
Saya tahu pasti ada lagi lembaganya.
Misalnya lembaga yang satu yang sedang.
Akhirnya hidup semua itu saya tahu itu kan.
Sama juga. Nah, jadi.
Yang apa yang dilakukan oleh kejaksaan.
Saya anggap sudah benar dulu lah saat ini.
Diberes supaya jangan terulang lagi.
Baik, baik. Sudah benar, tapi.
Apakah independen? Nah, independensi.
Kejaksaan Agung ini akan kita bahas.
Nanti di segmen berikutnya, tetaplah bersama kami.
Masih di Jaksa Menyapa.
Anda kembali di Jaksa.
Menyapa Pak Hari.
Orang tentunya bertanya-tanya sejauh
Manakah independensi dari kejaksaan?
Agung dalam menyelesaikan kasus Jiwasraya ini?
Masyarakat bisa melihat ya.
Yang salah satunya adalah melakukan.
Penyidikan perkara ini.
Penuntutan terhadap perkara ini.
Sesuai dengan koridor yang.
Artinya berdasarkan alat bukti.
Yang ada kami.
Bekerja sesuai dengan.
Jika memang di dalam penyidikan.
Alat bukti yang cukup.
Kepada penuntut umum.
Yang menjadi tugas kami.
Aparat penegak hukum.
Yang barangkali bandingannya di.
Luar negeri. Tentu.
Kami sebagai salah satu aparatur.
Dan fungsi yang
Dalam penanganan perkara ini baik.
Sebagai penyidik maupun.
Sebagai penuntut umum.
Tentu harapannya masyarakat.
Bisa melihat bagaimana.
Kinerja kami dan mari.
Masyarakat kita semua.
Untuk mengawal perkara ini.
Hingga nantinya mudah-mudahan.
Sehingga apa yang sudah.
Tuntutan hati nurani masyarakat.
Pak Boyamin, Anda melihat Kejaksaan Agung
Sudah cukup independen dalam.
Menangani masalah ini?
Ya sudah, meskipun memang juga ada.
Bahasa tubuh dari Pak Presiden.
Memang juga menginginkan penuntasan.
Perkara ini murni dihukum.
Jangan sampai terbawa bawa politik.
Waktu itu kan juga kami.
Dan kejaksaan pun terbantu.
Pak Presiden karena.
Tidak ingin ini dibawa ke pansus DPR.
Yang nanti akan bergeser.
Kalau bergeser ke politik nanti yang korban juga.
Rakyat juga, bukan sekedar aparat.
Penegak hukum. Dan inilah.
Sikap yang satu garis itu.
Dan kemudian saya biasanya berkelahi dengan.
Kejaksaan Agung lalu.
Menggugat karena kadang-kadang lamban dalam.
Ini sudah memenuhi harapan.
Karena satu catatan saya.
Itu memang ini.
Ya, jarak 3 bulan sudah bisa ke.
Pengadilan, terus kerugian.
Yang didapat ini juga termasuk.
Yang bisa diselamatkan itu.
Belum pernah Kejaksaan Agung maupun KPK.
Maupun kepolisian mampu menyelamatkan.
Kerugian itu sampai level itu.
Besar sampai 400 triliun.
Atau 200, tapi yang bisa.
Diselamatkan kan kecil-kecil gitu kan BLBI.
Juga kecil dan itu pun masih.
Tarik ulur segala macam. Dan ketiga.
Juga Pak Haristiono.
Menikmati masa-masa sibuk gitu kan.
Karena apa? Pergeseran dari
Kuningan bergeser ke Blok M ini.
Teman-teman media karena gara-gara jiwa.
Raya ini. Jadi.
Nampaknya juga mulai.
Pulih gitu kepercayaan terhadap Kejaksaan Agung.
Mampu menangani kasus korupsi.
Skala besar dengan hambatan yang besar.
Dan perdebatannya justru bagus.
Ketika ini pasar modal atau korupsi.
Karena ini nampaknya kemudian.
Menjadikan menunjukkan jaksa.
Mampu dan paham dunia pasar modal.
Dan tadinya teman-teman.
Juga ada yang teman media pun.
Buktinya KPK sebenarnya juga sudah dapat kok.
Kasus ini, tapi saya tahu itu malah.
Dari sisi penyelidikan hanya dari
Sisi yang bukan investasi tapi.
Saya tidak ingin membuka aja.
Tapi Kejaksaan Agung mampu.
Kasus investasinya yang.
Akhirnya bisa ditemukan ke mana.
Uangnya merugikan bagaimana, tidak hanya.
Sekedar persoalan di.
Asuransi aja gitu. Jadi.
Sebenarnya ini apa?
Dalam posisi ini saya memberikan apresiasi.
Dan yakinlah kalau nanti.
Kejaksaan Agung mungkin.
Kurang memenuhi harapan saya gugat lagi pasti. Jadi.
Baik. Nampaknya.
Tidak ada yang meragukan independensi.
Dari Kejaksaan Agung dalam menangani.
Kasus Jiwasraya ini, Pak Hari. Tapi
Prof. Adler, kalau Anda melihat sebenarnya.
Kan Kejaksaan Agung membutuhkan.
Bantuan juga dari luar untuk
Lebih memahami kasus ini.
Karena cukup rumit seperti tadi yang dikatakan.
Oleh Prof. Adler. Dari mana saja bantuannya?
Diperlukan nih? Ini.
Tadi Frida sudah katakan.
Itu benar independensinya.
Nggak mungkin kau cari orang lain untuk mengatur.
Kasus ini. Kenapa? Karena
Kasus ini bukan hanya.
Kasus pasar modal, tetapi ada kasus.
Pencucian uang tadi itu.
Saya melihatnya Kejaksaan Agung.
Ini banyak belajar nih.
Pasti kalau bisa cepat begini.
Jaksa Kejaksaan Agung ini banyak belajar dari banyak orang.
Saya lihat. Dan saya tuh baru ketemu.
Sama orang kejaksaan baru hari ini. Saya kaget.
Mereka bisa, wih, udah canggih sekarang.
Saya bilang gitu. Serius.
Ini kalau mau jujur kita. Ini.
Kan bagaimana dia bisa Ada crash course.
Pasar modal mungkin di Kejaksaan Agung ya.
Jadi saya melihat ini mereka Kejaksaan Agung.
Sudah cukup, saya bilang.
Levelnya naik dua tingkat.
Lebih lah gitu. Bisa katakan. Karena
Mereka bisa pecahkan itu loh.
Bisa kalimat datang apa?
Persekongkolan antara itu.
Itu biasanya nggak bisa ketahuan itu.
Jargon-jargon yang.
Yang nggak bisa ketahuan. Asing begitu ya. Iya. Nah, itu bisa.
Cukup baguslah kali ini. Dan saya berharap.
Mungkin ke depannya nggak buka.
Pasti lebih bagus lagi karena sudah punya pengalaman gitu loh.
Jadi jargon-jargon yang selama ini.
Tidak pernah didapat orang.
Yang selalu saya teriak-teriakkan di mana itu.
Bersekongkol gitu, itu nggak.
Dapat sama orang teman-teman.
Kejaksaan Agung. Terima kasih, Pak.
Teman-teman Kejaksaan Agung. Itu saya bilang.
Di samping usaha-usaha baik yang sudah.
Dilakukan Kejaksaan Agung, hambatannya.
Apa, Pak, untuk terus
Menyelesaikan kasus ini?
Di dalam penanganan perkara ini.
Mari kita lihat dari unsur.
Kerugian keuangan negara.
Hitungan yang dilakukan oleh BPK.
Cukup fantastis tadi yang.
Disampaikan oleh Pak Bunyamin.
Dan apa yang
Disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bahwa dalam penanganan.
Bukan lagi mencari.
Banyaknya orang yang.
Di penjara, tetapi bagaimana.
Kerugian keuangan negara itu.
Nah, kejaksaan menyambut.
Baik itu sehingga di dalam penanganan.
Perkara Jiwasraya ini.
Tim penyidik berupaya.
Kekayaan para tersangka.
Mengembalikan kerugian keuangan negara.
Yang sudah berhasil.
Menurut hitungan penyidik.
Itu sudah kami dapatkan.
Sekitar 17 triliun.
Nah, tentu dalam.
Melampaui perkiraan BPK. Ya, tentu dalam.
Menyusut, misalnya mobil dan lain sebagainya.
Tetapi mungkin juga ada yang.
Misalnya tanah dan sebagainya.
Oleh karena itu penyidik.
Kami berusaha untuk.
Semua aset yang
Tindak pidana korupsi itu.
Ke mana uang itu kita cari.
Sehingga kami juga.
Dakwakan terhadap tindak pidana.
Pencucian uang itu.
Nah, tentu dalam perjalanan.
Yang berbeda, yang
Tentu nanti masyarakat yang akan menilai.
Dan harapan kami tentu.
Apa yang sudah.
Penyidik lakukan, nanti penuntut umum.
Sekarang berjuang di.
Pengadilan, mungkin masyarakat.
Juga bisa melihat bagaimana.
Upaya mereka mempengaruhi.
Di dalam persidangan ini.
Kemarin ada banyak karangan bunga.
Dan lain sebagainya. Lah ini kan.
Yang dalam hal ini mempengaruhi.
Jalannya persidangan nantinya.
Bu Frida, kalimat tadi Pak.
Haris Setio, satu kata.
Yang saya tidak jarang.
Investigasi yang cukup bagus.
Orang kejaksaan sudah lebih maju gitu.
Satu lagi jargonnya ya, Pak. Ya, jargonnya. Follow.
Pak Boyamin tadi Pak Hari.
Sudah mengungkapkan hambatan-hambatan apa saja.
Prinsipnya kan kalau hambatan itu kan tantangan.
Saya yakin teman-teman.
Gedung Bundar itu semangatnya sangat tinggi.
Dan saya nggak khawatir lah hambatan-hambatan.
Ini pasti mampu dilalui.
Karena prinsip seperti tadi Pak.
Anwar Manurung mengatakan.
Teman-teman jaksa ini ketika sudah paham.
Tentang pasar modal, tentang.
Perasuransian, terus kemudian.
Ini kan sebenarnya kita balik dulu gitu.
Supaya masyarakat gampang memahami.
Ini sebenarnya konsep korupsi.
Ini adalah pejabat-pejabat.
Dia memang sengaja menarik uang masyarakat.
Sebanyak-banyaknya dengan sebenarnya.
Tidak ada pertanggungjawaban bisa mengembalikan.
Pasti tidak bisa kembali.
Terus kemudian mereka menyalurkan.
Dengan alasan oh risiko tinggi.
Bunga keuntungan tinggi.
Nggak ada itu rumus itu.
Jadi ini kemudian jadi anggap aja.
Pelaku utama itu si pejabat.
Jiwasraya. Kemudian.
Perusahaan, manajer investasi.
Ini adalah berkaitan dengan sekongkolnya.
Itu pasal 55 penyertaan.
Jadi jangan dipandang dari orang.
Yang menggoreng sahamnya.
Kalau menggoreng saham nanti seakan-akan ini memang.
Modal. Tapi balik lagi.
Jadi supaya masyarakat juga.
Sumber masalahnya itu di jiwa saya.
Soal nanti kemudian ini.
Manajer investasi, perusahaan.
Yang sebenarnya Jiwasraya.
Tidak boleh menanam saham.
Di suatu perusahaan entitas itu 10%.
Gitu, tapi ternyata lebih gitu.
Dan ini juga dikerjakan dan.
Orang perusahaan lain itu juga sebenarnya tahu.
Harusnya tidak boleh, tidak bisa.
Dia mengatakan, oh saya tidak tahu kok.
Tidak boleh begitu karena ini aturannya.
Sudah jelas. Dan kemudian juga.
Saya masih menyasar, mengejar.
OJK ini nanti saya yakin teman-teman.
Kejaksaan Agung bisa kok mengejar orang-orang.
Dikategorikan sebagai delik omisi, delik.
Pembiaran. Itu nanti.
Biar teman-teman juga.
Yang terdakwa sekarang itu merasa adil.
Jadi, wong saya ini melakukan kan juga.
Diawasi. Yang ngawasi aja juga tidak ngawasi, tidak.
Menegur kok misalnya begitu kan juga.
Pada posisi inilah yang.
Kendala-kendala ini saya yakin teman-teman kejar.
Dalam hal Jiwasraya.
Mampu akan melewati dan.
Yakinlah pada posisi tertentu karena.
Ketika tidak ada intervensi.
Garis yang jelas dari presiden.
Dan mudah-mudahan ini presiden ke depannya.
Juga memberikan garansi yang jelas. Semua.
Proses hukum itu adalah kemandirian dari.
Kejaksaan dan melindungi dari intervensi.
Karena dulu biasanya itu.
Teman-teman kejaksaan mau.
Kekuasaan, dari politik, atau dari pengusaha yang mengiming-imingi segala macam itu. Inilah yang proses-proses ini nampaknya sudah mulai bagus dan mudah-mudahan Pak Presiden juga tetap akan memberikan guidance terhadap Kejaksaan Agung untuk tetap bagus begini.
dan intervensi itu dari kekuasaan dari politik
Memunculkan jaksa-jaksa hebat dan juga akan menjadi prestasi dari institusi Kejaksaan Agung sendiri. Itu, Mbak Frida. Amin. Baik, Pak Boyamin dan juga Bapak.
Di studio kita akan jeda sekali lagi, tetaplah bersama kami, Jaksa Menyapa masih akan kembali.

Kasus ini adalah kita semua berharap bahwa kerugian dalam jumlah yang triliunan itu bisa kembali. Berapa, Pak? Berapa besar potensi?
Jumlah uang yang bisa dikembalikan? Ya, sampai dengan penyidikan.
Terakhir dan sekarang masih juga proses penyidikan, tim penyidik.
Terhadap 6 berkas perkara itu sudah berhasil menyita, menjadikan.
Total yang dihitung oleh penyidik.

Tentu dalam perjalanan barang bukti tersebut juga mempunyai nilai yang susut atau juga mempunyai nilai yang naik. Tadi sudah sempat saya sampaikan, misalnya mobil.
Perjalanan penanganan perkara ini tidak berhenti di tingkat pertama, mungkin sampai akhir. Nah, ini.
Tentu barang bukti tersebut bisa bernilai menjadi kurang. Di sisi lain juga.
Bisa bernilai menjadi naik. Nah, nanti di akhir dengan harapan putusan itu dirampas.
Untuk negara, sehingga nantinya akan dihitung oleh instansi yang kompeten terhadap hal itu, misalnya appraiser, yang nantinya diharapkan.
Bisa memenuhi pengembalian kerugian keuangan negara.

Mencari yang tadi sudah saya sampaikan, mengejar atau follow the money itu ke mana?
Yang tentu nanti bisa dibuktikan.
Di dalam tindak pidana pencucian uang.
Jumlah tersangkanya tambah banyak lagi, tentunya jumlah itu juga akan.
Tersangka baru tentu akan juga dimasukkan di dalam barang bukti.
Nah, barang bukti itu bisa digunakan untuk mengembalikan kerugian keuangan negara.
Dan nanti juga ada denda seperti yang saya sampaikan tadi dan juga biaya perkara.
Nah, tentu masing-masing terdakwa dibebani untuk membayar atau mengganti uang pengganti.
Sesuai dengan perbuatan dan jumlah yang diduga dikorupsi oleh yang bersangkutan.
Oke, Prof Adler, Anda melihat jumlah ini apakah sudah cukup untuk mengganti
Atau membayar polis-polis yang jatuh tempo nantinya?
Kalau melihat uangnya pasti kurang ya.
Masih kurang ya.
Nah, tapi dengan yang diambil, yang dapat bisa dapatkan jaksa agung, saya hormat loh.
Dia bisa dapat segitu, bisa kendalikan.
Nah, tetapi saya mohon juga orang-orang.
Atau masyarakat yang punya yang kecil-kecil itu, yang sejuta, 2 juta, atau 20 juta di bawah satu.
Dibayarin dulu deh, supaya jangan membuat messy, membuat apa bahasanya itu persoalan itu menjadi rusak.
Biarkan yang itu, karena yang besar-besar ini kan mungkin taruh uang kan sudah mencari sesuatu.
Kalau yang kecil-kecil ini kan untuk kehidupan.
Tapi nanti ada prejudis dong Pak, kan semua nasabah sebenarnya mempunyai hak yang sama.
karena mereka memegang polis yang sama juga
Saya juga pernah.
Nangani hal seperti ini saya pernah di tahun 2005, 2000 berapa itu ya.
Kita itu yang kecil-kecil kalau dia keluar kita kalah bayar.
Nggak pernah kita potong.
Saya kan pernah ngelola uang nih, Pak.
Saya pernah jadi nomor 5 terbesar di Indonesia untuk reksadana.
yang kecil kecil kalau dia keluar kita bayar
Tapi kalau yang gede kita bilang tunggu.
Ya, kita lihat.
Mereka butuh karena mereka butuh untuk makan.
Ini juga ada perlu.
Ini yang namanya guts seorang fund manager.
Nah, di dalam hal kasus Jiwasraya, gaji direkturnya paling tinggi di sini persoalannya.
Kalau mau jujur kita.
Dia punya guts.
Dia punya guts untuk melakukan persekongkolan dengan orang yang menyogok dia.
Ini yang terjadi di sini.
Makanya gasnya dia yang terlalu jelek saya lihat gitu loh.
Jadi saya bukan mengatakan sudah saya paling baik loh.
Tapi ini kelihatannya.
Oleh karena itu yang sekarang saya berharap.
Yang kecil-kecil dibayarin.
Jadi nanti dalam penyelesaiannya yang kecil-kecil dibayar dulu, tapi yang jumlahnya besar mungkin ada restrukturisasi.
Kalau misalnya dia mau satu orang punya ada bond pemerintah di situ diinvest sama dia.
Mau nggak aku bayar pakai ini?
Mau nggak kau bayar pakai ini?
Harganya sekian gitu.
Daripada kujual di market obligasi itu didropin pemain.
Lebih bagus dia pegang pelan-pelan dia jual.
Dia akan lebih untung kalau harga mereka naik gitu.
Hal seperti itu harus dilakukan juga dalam kerangka untuk supaya penurunan risikonya, penurunan kerugiannya makin kecil gitu.
Itu yang saya usulkan. Terima kasih.
Oke, Pak Boyamin setuju tidak dengan apa yang disampaikan oleh Prof. Adler?
Yang pertama tadi kan kerugian itu kan belum maksimal, belum sampai titik tertentu.
Karena nanti yang jatuh tempo sampai 2022 itu saya perhitungkan sampai di angka 50 triliun itu.
Jadi bisa saja kerugian itu separuhnya 25 triliun sampai 30 triliun.
Jadi kalau sekarang ditemukan 17 itu masih kurang.
Nah, makanya saya selalu mendesak Kejaksaan Agung itu mencari harta-harta yang lain.
Kemarin saya menemukan perusahaan tambang nikel milik salah satu terdakwa dan belum masuk.
Itu saya minta dimasukkan begitu.
Nanti dalam proses yang tersangka yang lain berikutnya.
Dan kedua juga berkaitan dengan pemegang polis asuransi ini kan yang kecil tadi tidak tersangkut dengan saving plan, beda.
Ini bahkan bayarnya sudah 10 tahun yang lalu, 15 tahun yang lalu gitu.
Jadi jatuh temponya tahun 2019, 2020 gitu, tapi nggak terbayar, bahkan tahun 2018.
Saya lapor itu kan justru dari persoalan sederhana ketika Jiwasraya mengumumkan gagal bayar 800 miliar.
Atau Oktober 2018 awal, saya pertengahan sudah berani lapor.
Karena saya pernah ngerti dunia asuransi itu.
Nggak mungkin perusahaan asuransi berani mengumumkan gagal bayar kalau tidak bobrok betul.
Saya ingatkan ini Frida.
Di Amerika yang 2008 aja barusan kemarin itu ada pelaku namanya Bernard Madoff itu.
Kerugiannya bahkan sampai di angka, ini saya tulis di 98 triliun kalau dirupiahkan.
Karena 7 juta dolar Amerika, eh 7 miliar dolar Amerika kejadiannya itu.
Dan bahkan orangnya dihukum 150 tahun penjara.
Dan kemudian kerugian yang harus ditanggung juga sampai 15 miliar dolar.
Ini berkira ya 140-an triliun gitu kan.
Nah, ini yang mestinya kita juga mendekati ke sana lah. Gitu.
Jadi jangan perdebatan pasar modal.
Pasar modal penyidikannya OJK tidak mau melakukan penyidikan.
Terus kemudian kepolisian juga tidak mau melakukan penyidikan perkara ini.
Mau tidak mau kasus korupsi.
Kecuali kalau pasar OJK ini penyidikan lebih dulu tidak apa-apa.
Tapi ketika tidak mau,
Dan diduga dalam pengertiannya malah tidak mengawasi dengan baik.
Pasti bisa jadi tidak berani mau melakukan penyidikan.
Sampai kiamat tidak dilakukan penyidikan.
Jadi sudah pas Kejaksaan Agung melakukan penyidikan dari sisi kacamata korupsi.
Karena memang ada BUMN-nya di situ.
Dan kita tidak bisa berdiam diri membiarkan.
Nah, itu resiko investasi, resiko orang bayar premi asuransi nggak kebayar.
Sama dengan nabung di bank, resikonya duitnya hilang karena banknya tutup.
Tapi kan negara sudah tidak begitu lagi.
sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan kan kemudian melakukan pengawasan yang bagus
Kemudian ada LPS.
Nanti mestinya memang ada perlindungan terhadap premi asuransi.
Itu kan ke depannya mudah-mudahan ada begitu.
Sehingga kalau ada yang fraud, ada yang nakal di perusahaan asuransi itu tidak akan merugikan masyarakat.
Karena negara hadir.
Dan kemudian kita rugilah, kalahlah dengan perusahaan asing itu.
Swasta mereka modalnya aja dengan nyali sendiri, tapi membangun kepercayaan dengan benar.
Kita tinggal niru aja kok. Gitu loh.
Inilah kira-kira supaya ini menjadi pembelajaran bersama.
Baik bagi penegak hukum, bagi pemerintah.
Bagi otoritas jasa keuangan.
Juga bagi perusahaan asuransi jasa keuangan untuk melakukan hal hal yang benar. Terima kasih.
Pak Hari, terakhir ini apa saja sebenarnya langkah yang harus dijalankan oleh Kejaksaan Agung?
Untuk benar-benar ini Pak memberikan efek jera kepada para koruptor di tanah air.
Ya, dalam perjalanan sejarah penanganan korupsi kita semua mengetahui ya.
Semakin banyak yang disidangkan.
Semakin banyak yang ditangani.
Tetapi korupsi itu tidak berhenti juga.
Jadi mestinya fungsi pencegahan yang diutamakan dalam hal penanganan tindak pidana korupsi.
Kalau dicegah sudah nggak bisa, ya apa boleh buat. Kemudian dilakukan tindakan korupsi.
Kemudian juga efek jerah yang sebagaimana disampaikan tadi.
Ketika terbukti dia melakukan tindak pidana korupsi.
Maka mau tidak mau dia harus dipidana.
Termasuk ada istilah sekarang yang masyarakat memiskinkan.
Memiskinkan terhadap pelaku tindak pidana korupsi itu.
Nah, langkah inilah yang sedang kami tempuh.
Yang antara lain kita melakukan beberapa penyitaan-penyitaan terhadap harta benda milik tersangka.
Yang diduga berasal dari tindak pidana korupsi itu.
Nah, apakah nanti akan berhenti di 17 triliun tadi yang dilakukan oleh penyidik? Tentu tidak.
Kami tetap mengembangkan penanganan perkara ini.
Dan nanti alat bukti yang akan membuktikan bahwa penyidik kami akan menentukan.
Siapa siapa nanti yang dimintai pertanggungjawaban.
Nah, sementara ini yang kemarin disampaikan hitungan kerugian keuangan negara.
Yang dihitung oleh BPK 16,81 triliun.
Nah, tadi disampaikan juga oleh Pak Boyamin.
Apakah nanti ke depan kerugian negara itu bisa bertambah?
Tentu nanti akan dilakukan audit perhitungan kerugian keuangan negara.
Terhadap dugaan tindak pidana korupsi.
Yang nantinya bisa dikembangkan. Saya kira itu.
Baik, mudah-mudahan kasus ini cepat terselesaikan ya Pak.
Dan dana yang berhasil dikembalikan juga semakin mendekati jumlah yang diperlukan.
Untuk mengganti rugi nasabah-nasabah yang memang harus diberikan ganti ruginya. Ya, kami.
Kami berusaha sekuat tenaga itu demi masyarakat, demi bangsa ini.
Kita bongkar semua terhadap semua yang bertanggung jawab.
Terhadap perkara di Jiwasraya ini.
Tanpa pandang bulu, siapa yang terlibat tentu harus kita mintai pertanggungjawaban.
Saya kira demikian.
Mantap, baik. Terima kasih Pak Hari Setiono, Kapus Penkum dari Kejaksaan Agung.
Dan juga Pak Profesor Adler Manurung, terima kasih Pak atas waktunya.
Dan juga Boyamin Saiman. Terima kasih Pak Boyamin sudah bergabung di program Jaksa Menyapa malam hari ini.
Terima kasih Pak Boyamin.
Meski pandemi melanda, Kejaksaan Agung terus berjuang dengan waktu yang menghasilkan penanganan yang tanggap.
Ini membuktikan bahwa negara tidak main-main dengan kasus korupsi yang telah lama menjarah hak rakyat Indonesia.
Kita dukung terus kinerja positif dari instansi negara.
Demi mengungkap kejahatan luar biasa yang seharusnya tidak boleh dibiarkan ada di dalam sebuah tatanan negara.
Demikian program spesial Jaksa Menyapa.
Saya Frida Litwina undur diri, sampai jumpa.